Sabunnya.
Protokol kesehatan COVID-19 secara ketat diterapkan di setiap lokasi yang menyediakan internet gratis.
Para pelajar di RW 2 dan 11 Kelurahan Cibodas, Tangerang.
Yang hendak memanfaatkan layanan internet gratis pada Jumat siang misalnya,
Diharuskan mencuci tangan, mengenakan masker, dan mengatur jarak.
Layanan RW Net yang menyediakan internet gratis.
Merupakan program pemerintah Kota Tangerang untuk membantu kegiatan belajar daring.
Sasarannya adalah siswa yang kesulitan mengikuti kegiatan belajar jarak jauh.
Karena tidak memiliki gawai atau kuota internet.
Dalam sehari, proses belajar daring dilakukan dua kali.
Yakni pada pukul 8 pagi dan 3 sore.
Petugas dari Dinas Pendidikan ataupun kecamatan setempat melakukan pendampingan.
Untuk membantu siswa yang belum memahami materi pelajaran yang diberikan sekolah.
Terbantu Pak, terutama belajar bisa pakai internet.
Tidak usah pakai beli ini lagi, beli paket lagi, Pak.
Wali Kota Tangerang, Arief Wismansyah mengaku program RWNet dikembangkan secara bertahap.
Saat ini baru 20% wilayah dari total sasaran 947 RW yang sudah terlayani.
Karena terhambat putusnya kerjasama dengan beberapa provider.
Alhamdulillah sekarang ini sudah mulai dimanfaatkan masyarakat.
Dan ini terus berkembang karena ada beberapa provider yang mundur nih.
Mudah-mudahan bisa membantu.
Masyarakat yang melakukan proses pembelajaran jarak jauh secara virtual.
Bisa ke titik-titik hotspot yang ada di tiap-tiap RW nantinya.
Pemkot Tangerang menargetkan pada September mendatang,
Semua RW sasaran mendapat layanan internet gratis.
Sehingga siswa dan mahasiswa bisa memanfaatkan untuk belajar daring.
Selain itu, pelaku usaha mikro, kecil, menengah dapat memanfaatkannya.
Untuk memasarkan produknya secara daring.
Turnya, Tangerang, Banten.